Jangan cari makanan, cari maling, cari maling.
Cari, cari, cari.
Itu malingnya.
Ya elah, kayak gitu doang makan.
Kecil, kecil, gampang.
Berisik ngomong aja.
Kayak penyiar radio.
Itu perhatiin itu, nggak bosan apa dihukum terus?
Kasih tepuk tangannya untuk kakak senior kita.
Terima kasih atas waktunya kakak senior.
Pak Kiai, ada yang mau diungkapkan mungkin?
Enggak, silahkan aja Ustaz.
Sekalian kita lapor ke Pak Kiai. Ayo, kejar, kejar. Oke.
Gawat, Pak Kiai, di pesantren kita kemasukan maling, Pak Kiai.
Gawatnya, Pak Kiai. Malingnya lewat tembok belakang, Pak Kiai.
Ada apa ini? Ini.
Satpam bilang katanya itu kita kemasukan maling ke pondok kita.
Lalu bagaimana Pak Kiai?
Ah, begini, sabar aja, sabar, semuanya sabar.
Kita cari maling itu.
Dan Pak Satpam, Pak Satpam.
Jaga pintu gerbang.
Siap, Pak Kiai.
Nah, Ustadz Musa sama Ustadz Ridwan.
Coba kelilingi pesantren ini, cari malangnya itu sampai dapat.
Umi sendiri coba Umi ke kamar santriwati.
Cek siapa yang ada di kelas, jangan keluar dari kelas.
Terus yang ada di kamar jangan keluar dari kamar.
Kalau gitu Umi permisi dulu.
Bapak-bapak semuanya bisa tolong saya untuk mencari maling itu di pondok pesantren ini?
Siap, siap, siap.
Jangan, Haikal. Kamu di sini aja ya.
Gak apa-apa, Pak Kiai. Justru bagus kalau anak-anak ini ikut mencari maling kan?
Lebih banyak orang lebih cepat ketangkep malingnya.
Nanti saya akan mengawasi mereka semua, tenang aja.
Pasti, saya jamin pasti. Anak-anak.
Ya sudah, ya udah kalau gitu bapak-bapak ayo ikut saya. Ya, ayo anak-anak ikut Ustaz ya. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi.
Apaan tuh? Apaan tuh?
Haikal, cek, cek, cek apa tuh?
Suara kucing, Pak Ustadz.
Jangan cari makanan, cari maling, cari maling.
sekarang mess repika
Ini Pakde, ada apa ini? Hah?
Kirain maling, Pak De.
Di mana ada maling? Gak ada maling.
Gak bisa bedain, gak masalah. Hah?
Mau digebukin nggak masalah.
Cuma satu pertanyaan Pakde.
Siapa yang jenggut Pakde tadi?
Oh.
Ini yang memprovokasi.
Kayaknya.
Itu tuh malingnya.
Pak, jangan, Pak.
Jangan, Pak.
Kita nggak boleh main hakim sendiri, sabar.
Sabar. Kita.
Cek dulu kebenarannya.
Kita cek dulu kebenarannya.
Astagfirullahaladzim.
Ada maling masuk pesantren.
Ya Allah. Ini bukan maling ini. Bukan, ini pengajar di pesantren ini.
Biar saya bantu ya.
Bang.
saya bantu ini sebentar ya pak
Mangap yang lebar-lebar.
Pertama kali lihat di pondok pesantren Kunanta.
Maling yang lagi dicari-cari di pondok pesantren Kunanta ini?
Ya, ketemu juga.
Pada kabur.
Mendingan gue kabur.
Betul tidak, teman-teman? Betul.
Kenapa nggak ditangkap?
Kan ada Ustadz Musa.
Tapi ketika saya melihat anak anak ini lari.
Para santriwan ini lari.
Ya saya nggak mungkin membiarkan mereka lari sendirian kan?
Jadi saya temani mereka gitu sampai sini.
Iya, gitu, gitu.
Ustadz kenapa nggak ikut?
Nanti yang jaga santriwan sama santriwati siapa?
Kok alasan emang gitu kan Pak Ustadz?
Udah kalian kalau mau nangkap nangkap aja.
Sampai dapat ya.
Sampai dapat malingnya.
Yang di kampung kan? Iya.
Waktu tabrakan? Iya benar.
Mau ke mana? Bapak juga yang nabrak saya.
Ada jemuran.
Di mana malingnya, Pak De?
Ke ruangnya Pak Kiai.
Uh.
Untung Pakde lama di Cina.
Aduh, mudah-mudahan saja.
Malingnya nggak masuk ke ruangan Abah.